Kalian bisa menggunakan istilah sederhana.
Konspirasi global itu apa, Komandan?
Kelompok elit yang mengatur semua yang ada di dunia.
Pola pemikiran manusia.
Kamu mengerti, Dun?
Ayah ajak Andra jalan-jalan pakai motor dulu ya.
Ayah jalan dulu ya.
Bahagia ya Teh liatnya.
Sekarang Teteh lega.
Pergi ke Suriah.
Terima kasih banyak ya, Pin.
Iya Teh, sama-sama.
Males ah ngajak si pedut.
Makasih ya tuh ya.
Rumah Wasain teh harganya udah pas segitu.
Udah gak bisa dikurangin lagi.
Pasti Sain dipengaruhi Kemet.
Tadi juga Ucu teh bilang.
Kapan kita teh mau ke sana, Mak?
Kamu aja deh lihat sendiri.
Ntar Kenny pura-pura namu lagi.
Teh siapa, Mak?
Tadi Emak bilang Kemi.
Tawaran Pak Badrun kemarin gimana?
Soal apa?
Itu masalah pernikahan Sobri.
hah gak usah
Ah, nggak usah.
Panggilan Maeros dulu teh.
Tidak penting ditanyakan.
petus gua ya
Pernikahan itu adalah hal yang sakral.
Jadi akan lebih hikmat apabila dilaksanakan perayaannya masing-masing.
Tapi menurut apa teh?
Memang lebih baik begitu, Amang.
Catering sudah siap belum?
Sudah diurus semuanya.
Jangan sampai kekurangan nanti.
Tuh, ya, tenda sudah diurus sama Kang Dasep.
Organ tunggal sudah diurus sama Jumar.
Insya Allah nanti pernikahan Mimin pasti meriah.
seperti semua yang terjadi
belom tak mampu
witness kesan sendiri
contohnya bahwa kejadian apa sih terjadi
di sini panjang banyak pertanyaan poder intelijen
Papa udah sarapan?
Alhamdulillah, Neng, sudah.
Terus teh apa kata dokter?
Sebenarnya teh papa sakit apa?
Baru hari ini dokter baca hasil ronsennya.
Katanya lusa papa harus balik lagi ke sana.
Sekarang proyek papa di mana?
Lagi bikin proyek perumahan, cu.
Boleh cucu main ke sana?
Ya atuh boleh atuh cu.
Tapi kalau sekarang mah masih libur.
bikin proyek perumahan
Minggu depan buka lagi.
Cucu minta alamatnya.
Cucu teh mau main ke sana?
Ini mah perumahan sederhana.
Untuk orang-orang kelas bawah.
Ya kalau gitu cucu ke sananya sama papa aja.
Cucu mau ke sana.
Minggu depan kita ke sana.
Cucu maunya sekarang?
Gerbangnya teh ditutup.
Ada security yang jaga.
Papa kan kepala mandor di sana.
Semua orang teh pasti kenal sama papa.
Lagian cucu juga gak perlu kok masuk ke dalam.
Proyek apa yang lagi papa kerjain sekarang?
Tapi jauh, Neng.
Gak apa-apa jauh juga.
Cucu juga belum mulai kerja kok.
Kantornya belum beres.
Ini helmnya, Pak.
Apalagi yang menghalangi kamu untuk pulang?